Terima kasih masih di Kompas Siang bersama saya Mario Sarong.
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyambut Elon Musk yang hadir dalam World Water Forum.
Pendiri SpaceX itu juga akan meresmikan peluncuran layanan internet miliknya, Starlink, di Bali.
Kedatangan CEO SpaceX Elon Musk di Bandara I Gusti Ngurah Rai Badung, Bali pada Minggu pagi disambut oleh Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Elon akan mengikuti rangkaian World Water Forum atau WWF ke-10 sekaligus meresmikan layanan internet Starlink bersama Presiden Joko Widodo di salah satu puskesmas di Denpasar, Bali hari ini.
Luhut mengungkapkan layanan internet Starlink milik Elon mampu menjangkau hingga ke daerah-daerah terpencil.
Luhut Binsar Panjaitan menyatakan yang paling penting masyarakat yang tinggal di daerah.
Bisa menikmati akses informasi dan jaringan internet cepat, sama seperti halnya mereka yang tinggal di wilayah perkotaan.